Ya, kasus COVID-19 pada anak makin mengkhawatirkan.
Angkanya terus meningkat signifikan di berbagai daerah di Indonesia.
Ini bukan hal yang mengada-ada dan bahayanya sudah ada di depan mata kita.
Ikatan Dokter Anak Indonesia mencatat
Dari 8 kasus COVID-19 di Indonesia adalah kasus COVID pada anak.
Kami akan bahas langsung dengan Dr. Aman Pulungan,
Ketua Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Halo, selamat malam dokter.
Saya nggak bisa lama, saya bisa 5 menit aja nih karena ada.
Baik, baik, baik dokter.
Dokter, ini data nasional kasus positif COVID-19 di Indonesia mencapai 12,5%.
Artinya 1 dari 8 kasus ini dari keterangan Idai adalah anak ya.
Angka yang ini mengejutkan ya dok.
Artinya ini mematahkan anggapan bahwa anak ini tidak rentan terhadap COVID-19.
Bagi kami tidak mengejutkan.
Padahal saya udah bicara ini sejak Maret kan 2020.
Tidak ada yang percaya kan.
akhirnya kita mengumumkan
Mengumpulkan data sendiri dari setiap cabang yang akhirnya dapat data ini.
Di daerah mana saja dok ini yang harus diperhatikan dok?
Penularannya dalam konteks penularan terhadap anak.
Sebetulnya seluruh daerah Indonesia hampir sama.
Masalahnya testingnya tidak merata.
Jadi seolah-olah kita dapat datanya banyak di DKI.
Jawa Barat misalnya, Sumatera Barat.
Atau Kalimantan Timur.
Tetapi daerah lain itu testingnya itu sedikit.
Dan anak itu tidak rutin di testing.
Masalahnya akhirnya seperti ini.
Kalau melihat testingnya menurut dokter ini belum memadai atau bisa dibilang rendah begitu, dok?
Apakah ini menurut dokter bisa membuat masyarakat menjadi belum aware begitu soal tingginya angka kematian anak karena COVID, dok?
Itu dua hal yang berbeda memang.
Tidak aware ini walau testing juga tidak aware juga memang.
Jadi kita harus edukasi, edukasi terus dan juga memang harus keras terhadap masyarakat.
Jadi yang kasihan anak-anak kan, orang tuanya yang tidak taat.
Dan akhirnya ya seperti ini jadinya.
Dan mereka orang tuanya udah divaksin, udah merasa seperti.
Dok, ini juga ada rencana.
Dibawa traveling dan anak-anak tidak dites.
Testing.
Iya dok, karena dari keterangan atau dari aturan Satgas COVID-19 juga ada usia anak tertentu yang kemudian tidak perlu.
Salah, itu salah dari dulu kita udah bilang.
Setiap umur harus di testing.
Nggak ada excuse untuk itu.
Dok, ini kan juga ada wacana bahkan ada rencana yang akan direalisasikan ini memasuki libur sekolah ini juga.
artinya akan ada sekolah dokter
Akan ada sekolah, dokter.
Akan ada sekolah.

Bagaimana IDAI memberikan pendapat kepada pemerintah mengenai ini?
Oh, kita udah keluarkan sejak April.
Sekarang positivity rate-nya tinggi begini.
Ya kan tidak mungkin kalau saya bilang.
Nekat kita kalau menyuruh anak sekarang face to face.
Kita aja di kantor disuruh di rumah untuk sementara coba kan.
Anak itu harus kita lindungi.
Artinya tidak bisa ya dok ketika argumentasi pemerintah bahwa tenaga pendidik sudah divaksin kemudian akan melakukan tatap muka?
Tidak, tidak seperti itu.
Ya, anaknya kan belum divaksin.
Orang tuanya belum semua divaksin.
Dan penularannya ini protokolnya tidak dilakukan sesuai yang memang kita harapkan.
Dan testingnya masih rendah.
Testing masih rendah.
Dan juga faktanya bahwa anak anak ini rentan tertular, dokter.
Dokter, ini kan kalau kita bicara secara umum soal penularan COVID terhadap anak.
Kadang-kadang kita kan kalau dengan anak ini komunikasi tidak seperti sama-sama orang dewasa begitu, Dok.
Ketika pusing, ketika sakit perut.
Kalau misalnya gejala gejala pada anak apa dok yang paling terlihat meskipun anak belum bisa.
Sama, sama aja kayak batuk, pilek, bisa diare, ya bisa muntah dan lain-lain.
Masalahnya itu kan kalau misalnya kita tahu keluarga ini ada baru perjalanan atau orang tuanya atau keluarganya, tracingnya gampang.
Akhirnya seperti inilah, orang tuanya juga tidak taat, dia juga tidak tahu kapan dia tertular.
Dia di luar masih gathering, masih ke restoran, buka masker dan lain-lain.
Nah, akhirnya ketika ada anak gejala seperti ini, awareness mereka itu berkurang.
Artinya gejalanya sama persis dengan yang dewasa ya, dok?
Sama, sama persis sama anak-anak.
Bahkan lebih banyak yang awal-awal itu kayak batuk pilek, bisa diare, bisa.
Kalau udah berat tentu bisa parah.
Ini juga ada di negara-negara lain anak-anak juga sudah divaksin.
Bagaimana Idai melihat dari merek-merek vaksin yang sudah beredar di Indonesia, sudah digunakan terhadap orang-orang dewasa di atas 18 tahun, dok?
Apakah ada rekomendasi?
Uh.
Semua merek semua bagus kalau saya bilang.
Dengan efikasi dan semuanya itu sama, efek samping semua juga bisa ada efek samping.
Tapi anak ini harus sesegera mungkin juga mendapat golongan yang akan divaksin harusnya nanti.
Ini kalau bicara soal kasus COVID pada anak, ini juga soal bed occupancy rate, dok, di beberapa rumah sakit, apalagi di zona merah, bahkan di Jawa dan beberapa pulau lain ini sedang tinggi.
Kalau dari penelusuran IDI sendiri bagaimana dengan penanganan terhadap anak, dok, di rumah sakit?
Ya, anak ini yang paling tertinggal akhirnya dan suka telantar.
Kalau ada anak sakit bagaimana?
Harusnya setiap rumah sakit.
Untuk saat ini seterusnya harus.
Daerah-daerah yang sudah mumpuni dok, apakah IDAI sudah memetakan daerah-daerah yang mumpuni rumah sakitnya?
Itu bukan idai, kita tahu daerah nggak ada yang bahkan di Jakarta aja tidak semua rumah sakit seperti itu.
Ya kan? Kalau rumah sakit swasta bagaimana kita lihat? Rumah sakit pemerintah rata-rata rumah sakit besar dia menyediakan untuk anak.
Dengan dokter jaganya yang paham dengan anak, dengan tenaga kesehatannya juga paham untuk anak.
Kalau saya dari dulu kita.
Untuk saat ini lockdown dulu aja. Kita berbenah-benah dulu.
Ya, baru nanti kita lihat keadaannya setelah 2 minggu.
Baik dok, ini terakhir pesan untuk orang tua dok, karena ini sudah memasuki libur sekolah, tentunya orang tua juga walaupun kasus tinggi tapi kita tahu bahwa di tempat-tempat keramaian orang tua masih ingin saja mengajak anak mereka untuk bertamasya.
Pesan kepada orang tua, Dok, silahkan.
Jadilah orang tua masa pandemi.
Dan anak inilah human capital kita.
Kita hidup untuk apa kalau bukan untuk anak?
Dan anak juga bisa meninggal dan sakit karena COVID.
Baik, baik. Ini pesan yang begitu tegas dari dokter kepada para orang tua.
Terima kasih Dr. Aman Bakti Pulungan, Ketua Ikatan Dokter Indonesia, sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.